Industri liquid rokok elektrik atau vape dan turunannya mendapat serangan sengit, terutama isu kesehatan.
Salah satunya adalah pemberitaan terkait kematian pengguna vape di Amerika Serikat.
Pemberitaan tersebut membuat suara regulator di Indonesia terpecah.
Kementerian Kesehatan dan Ikatan Dokter Indonesia merekomendasikan agar rokok elektrik dilarang dengan dalih membahayakan kesehatan.
Di sisi lain, industri yang dimotori usaha kecil menengah ini diakui legalitasnya oleh negara melalui cukai.
Kampanye dengan isu kesehatan membuat pelaku bisnis vape dan turunannya bekerja ekstra untuk merawat dan mengembangkan pasar.
Komunitas Vape Sidoarjo menggelar Sidoarjo Vape Expo atau SIVEC dan memberikan penghargaan kepada para pelaku bisnis ini dari seluruh Indonesia.
Nah, buat teman-teman juga, teman-teman penggiat vape ini juga.
Dari brewer sendiri, dari produsen sendiri, kita berharap tetap semangat lah, tetap semangat karena banyaknya black campaign ini karena itu juga bakalan berpengaruh di industri ini.
Kita berharap untuk tetap semangat dalam industrinya sendiri, jadi sering-sering untuk mengadakan expo-expo seperti ini.
Biar dari UKM UKM tetap berjalan, soalnya semakin lama industri vape ini semakin tinggi.
Jadi kenaikan-kenaikan sendiri dari
Beberapa bulan kemarin juga kita udah dapat di Sidoarjo sendiri 8,8 miliar untuk angka di Sidoarjo aja, untuk cukai yang dihasilkan dari vape ini.
Menurut Diki, acara yang digelar ini untuk memberikan edukasi kepada para vaper sekaligus memberi semangat kepada produsen terutama usaha kecil menengah agar terus berproduksi.
Diki pun mengklaim pengunjung acara yang sudah digelar tiga kali ini semakin banyak.
Puluhan produsen, distributor, produk turunan dan aksesoris lain turut serta dalam.

Pelaku industri ini mengakui sorotan negatif yang diarahkan ke mereka berdampak pada bisnis vape, termasuk kebijakan dari perusahaan jual beli online yang melarang penjualan vape.
Kalau sebagai penjual online emang sangat berdampak ya, Mas.
Kalau misalkan berdampak dari online-nya ya.
Kita udah mengcover itu dalam arti ada alternatif lain selain online shop tersebut.
Produsen itu juga basically adalah vaper yang memang punya kewajiban untuk memberikan informasi kepada teman-teman vaper yang lain. Ya kan?
Dengan adanya black campaign ini, pastinya kerja kita jadi lebih.
Kita juga harus cari data terbaru, kita harus cari klarifikasi.
Benar nggak sih bahwa kejadian itu penyebabnya karena liquid?
Yang memang normal seharusnya liquid itu isinya itu gitu loh.
Jadi pastinya tambah kerjanya di situ aja untuk sosialisasinya jadi lebih.
Johan mengatakan, berita kematian karena vape di Amerika Serikat sebenarnya karena penggunanya menggunakan cairan yang mengandung narkotika.
Bukan cairan yang biasa dikonsumsi.
Namun berita tersebut dipelintir sehingga berdampak pada regulasi yang ada.
Pelarangan bahkan sudah dilakukan pemerintah India.
Sebenarnya, Indonesia sudah menjadi produsen liquid vape dan turunannya yang diakui dunia.
Pasar ekspor produk ini menjangkau Malaysia, Timur Tengah, Eropa, sampai Amerika Selatan.
Pemerintah Indonesia bahkan menargetkan 100 miliar rupiah penerimaan negara dari cukai vape.
Liputan CNN Indonesia.